Dibukanya kembali ibadah haji ke Tanah Suci tahun ini.
Membuat penjualan perlengkapan haji mulai kembali menggeliat.
Seperti yang terlihat di Masjid Al-Amjad, Kecamatan Tigaraksa, Kabupaten Tangerang, Banten, Jumat siang.
Para penjual perlengkapan haji keliling menjamur.
Mereka menawarkan berbagai perlengkapan haji kepada jemaah calon haji.
Yang melakukan kegiatan manasik haji dan jemaah yang mengurus administrasi di kantor Kemenag.
Meski berjualan keliling, perlengkapan haji yang dijajakan cukup lengkap.
Mulai dari kain ihram, gamis, seragam batik, peci, sabuk haji, sampai gembok koper.
Pedagang mengaku bahagia setelah 2 tahun tidak ada keberangkatan haji akibat pandemi COVID-19.
Tahun ini mereka bisa kembali berjualan.
Meski terbilang masih sepi karena adanya pembatasan jemaah calon haji,
Mereka bersyukur masih bisa meraup omset.
2 sampai 3 juta rupiah per hari.
Selain di Kabupaten Tangerang, para penjual perlengkapan haji juga menjajakan barang dagangannya.
Ke sejumlah daerah lain seperti Bogor dan Karawang.
Saya bersyukur ya haji dengan dibukanya haji kembali seperti kayak tahun sekarang ya Pak ya.
Karena kan selama COVID kita nggak ada kegiatan sama sekali, Pak.
Kan gitu kan. Kalau untuk omset 2-3 juta kita dapat lah untuk sekali dagangnya.
Ya alhamdulillah gitu Pak.
Ya gembira lah.
Maksudnya biar ke sananya bisa panjang lagi gitu.
tapi ya mudah mudahan seperti dulu dulu lagi
Lagi. Dulu lagi. Iya.
Para penjual perlengkapan haji berharap tahun depan kuota haji bertambah.
Sehingga jemaah calon haji lebih banyak agar penjualannya semakin meningkat.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.